Rabu 15 Juli 2020 mungkin akan menjadi waktu yang selalu diingat oleh Twitter.
Bagaimana tidak, sejumlah akun Twitter milik tokoh-tokoh dunia.
Dan bahkan mantan Presiden Amerika, Barack Obama, juga berhasil diambil alih oleh peretas.
Menurut penyelidikan internal Twitter, setidaknya ada 130 akun yang diincar.
Akun di antaranya berhasil diretas dan digunakan untuk melakukan penipuan.
Modus yang digunakan antara lain mengirimkan tweet ajakan untuk ikut dalam program penggadaian cryptocurrency.
Menanggapi kasus ini, pihak Twitter telah mengeluarkan pernyataan resmi.
Bahwa mereka menyadari adanya insiden keamanan yang berdampak pada beberapa akun.
Dan saat ini.
Sedang melakukan upaya penyelidikan dan perbaikan.
Hingga saat ini tidak ada laporan mengenai adanya akun asal Indonesia yang turut diretas.
Meski demikian, kewaspadaan harus ditingkatkan.
Mengganti password secara berkala dan mengaktifkan two-factor authentication.
Adalah cara yang bisa diambil untuk mengurangi potensi peretasan.
Menurut pakar keamanan siber Ardi Suteja,
Ada kemungkinan peretas berhasil masuk setelah mengelabui karyawan Twitter.
Mereka berhasil mendapatkan kunci-kunci.
Kunci akses khusus pada akun-akun tertentu.
Yang dikelola oleh Twitter itu karena kelengahan orang dalam.
Nah, orang dalam ini diperdayai dengan berbagai tipu muslihat ya.
Yang sekarang juga apa ada istilah kerennya itu apa, social engineering.
Nah, ini yang sudah ada.
Dan ini juga proses ini bukan proses seketika.
Artinya memang para peretas ini.
Dia pasti akan mencari tahu kelemahan.
Baik di orang, di teknologi ya.
Dan sistem pengamanannya.
Nah, dia temuin kebetulan ada di orang.
Nah, dia cari orang ini siapa.
Nah, ini yang dilakukan oleh para peretas itu seperti itu.
Jadi mereka memperdayai orang-orang yang bekerja di Twitter ya.
Satu atau dua orang atau mungkin lebih.
Sehingga dia tanpa dia sadari dia memberikan kunci-kunci khusus ya, password ya.
satu atau dua orang
Oleh pengguna Twitter yang bersangkutan.
kepada pihak yang lain yang tidak berhak.
Itu yang terjadi.
Guna kepentingan penyelidikan,
Saat ini Twitter menghentikan sementara fitur Your Twitter Data.
Karena ada indikasi pelaku peretasan juga mengunduh data dari 8 akun.
Yang berhasil mereka ambil alih dengan menggunakan fitur tersebut.
Inilah potensi bahaya yang lebih besar dibanding dengan penipuan.

mereka akan menyalahkan akun mereka yang berpengaruh
Bahaya jika data milik tokoh-tokoh tersebut dikuasai oleh pihak yang tidak bertanggung jawab.
Peretasan terhadap akun tokoh-tokoh berpengaruh ini memang menakutkan.
Hal ini menunjukkan bahwa sampai saat ini belum ada platform sosial media yang benar-benar aman.
Peristiwa ini juga menjadikan peringatan bagi kita akan potensi ancaman bahaya yang lebih besar lagi.
Karena kepercayaan publik terhadap platform ini juga cukup tinggi.
Maka dari itu sangat berbahaya jika sampai disalahgunakan.
Kita ambil contoh misalnya Presiden Amerika Donald Trump yang sering mengeluarkan kebijakan politiknya melalui Twitter.
Apa jadinya jika akun Donald Trump ini dikuasai oleh hacker lalu mengirimkan sebuah tweet yang berisi
Telah meluncurkan rudal nuklir ke Korea Utara.
Bisa perang kan tentunya.
Sampai saat ini Twitter sendiri masih mencari solusi untuk kebocoran keamanan yang saat ini terjadi.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.